Waduh, Pak, kenapa nih?
Biasa sok tahu. Latihan nggak pakai helm.
Udah, Bapak itu tenang aja, Pak.
Dia ini cuma cedera ringan biasa kok.
Sebentar lagi juga sembuh.
Tapi mimisannya, dokter.
Sebentar, Pak. Sabar ya.
Anda bisa lihat sendiri kan, udah berhenti, Pak.
Jadi Bapak tenang, nggak usah berlebihan lah.
Ya udah kalau gitu saya permisi dulu ya.
Kamu jagain dia. Aku ngurus administrasi dulu.
Kepala gua sampai pusing, Ja. Aduh.
Kalau kata dokter nggak apa-apa.
Tapi kenapa rasanya gue mau mati, Jak?
Wah, Ri, wah lu mimisan lagi.
Sakit banget ya.
Rasanya asin banget, Ja.
Seperti ada darahnya aja.
Udah, lu tenang aja, gue panggil dokter.
Lu tunggu sini ya.
Jadi dokter, menurut analisa saya itu cuma luka memar biasa. Nadai.
Dok.
Dia tuh mimisannya mulai masuk ke tenggorokan.
Mas ini tenang aja ya, Mas ya.
Itu palingan cuma ada pembuluh darahnya aja yang pecah.
mas laporin aja sama pak
Sama perawat.
Enggak, tadi saya tuh megang darahnya.
Dan itu kayaknya agak terlalu cair, Dok.
Ada kemungkinan cairan cerebrospinal.
Mas ini jangan sok tahu ya, Mas ya.
Saat darah bercampur dengan lendir,
Maka itu akan menjadi cair, Mas.
Jadi itu nggak bahaya, Mas.
Dok, sebaiknya dokter juga meriksa kepalanya dia, dok.
Ada kemungkinan retak tulang bawah tengkorak.
Dia tuh mengalami trauma kepala cukup berat.
Apa Anda tentang retak tulang tengkorak belakang?
Emang Anda seorang dokter apa?
Dok, tenang, dok.
Kami akan segera lakukan pemeriksaan.
Kamu tunggu aja di ruang teman kamu.
Sebentar lagi kami ke sana.
Oke, makasih dok.
Sebentar saya kabarin hasilnya ya.
Ya, mudah-mudahan nggak apa-apa deh.
Pak, mendingan Bapak pulang aja biar saya yang jaga.
Kamu aja yang pulang.
Kamu kan mesti kerja.
Harus banyak istirahat.
Malah saya pikir mungkin saya mau keluar dari pekerjaan itu.
gue udah berhasil main di jaman yang itu aus listening
lebih determinants yang baik untuk mereka
Ada di ruangan kantornya.
Emangnya kenapa, Jak?
Enggak, cuman ada yang mau saya omongin sama Bapak.
Heh, ngapain kamu di sini?
Kamu itu seharusnya di depan.
Cuci mobil nungguin aku.
yaudah cepetan aku mau pergi
Heh, cepetan dong, masa malah bengong sih?
Apa yang dibilang sama orang itu benar.
Retak tulang bawah tengkorak.
Bagaimana dia bisa mendiagnosa semua itu?
Apa dia seorang mahasiswa kedokteran, Dok?
Untung semua ini tidak terlalu.
Dok, saya telah melakukan kesalahan, dok.
Dan saya janji saya tidak akan mengulangi kesalahan saya lagi, dok.
Tuh, sebentar ya.
Kamu kan mahasiswa kedokteran.
Kau pasti bisa matematika.
Sebenarnya ini cuma tugas gampang aja sih.
Tapi jangan pada berpikir aku nggak bisa ngerjainnya.
Jadi kamu telepon aku.
Cuma untuk minta aku ngerjain tugas matematika kamu.
Emang aku bilang minta kerjain?
Sebenarnya aku mau banget bantuin kamu.
Tapi maaf ya, sekarang ini aku lagi sibuk banget.
Udah dulu ya.
Aku harus nyiapin operasi sekarang.
Dia matiin teleponnya lagi.
Kalau kayak gini siapa yang bisa bantuin aku ngerjain tugas matematika?
Coba Kak Dika masih ada.
Dia akan jago matematika.
Dia pasti bisa bantuin aku.
Kenapa kamu pinjam uang sama papaku?
Enggak, maksudnya aku bukan mau ngeledekin kamu, tapi.
Ya, aku cuma pengen tahu aja.
Nyokap gue butuh duit.
Makanya gue cari pinjaman.
Kenapa mama kamu butuh uang?
Emang dia suka hura-hura?
Masih jauh lebih baik dibandingin.
Ibu yang selingkuh sama laki-laki lain.
Lalu pergi ninggalin dan melantarkan keluarganya gitu aja.
Soalnya di dunia ini kan banyak ibu yang kayak gitu.
Dan mamaku adalah salah satunya.
Tahu, paling baca-baca buku di perpus.
Baca buku di perpus.
Baca semua buku itu? Iya, kenapa emangnya?
Deh, kalau gitu aku masuk.
Dulu. Ntar aku
baca buku di perpus
Hari ini harus kerjain karya.
Matematika lagi, tahu.

nanti kalau udah selesai aku kesan lagi
mana hari ini harus kerjain karya tulis matematika lagi
tau gini aku nyesel pergi ke kampus

Jam 13 menit yang lalu. Sorry banget gue kalau lagi baca buku tuh sering.
Lupa waktu. Emang kamu baca buku apaan sih? Coba lihat.
Disertasi matematika. Emang kamu ngerti? Iya. Ratu. Katanya lagi.
Aja, ngapain nih dokter sibuk kayak kamu mau datang ke kampus aku? Aku udah nyempetin diri.
Buat ke sini loh. Kok kamu malah gitu sih? Maaf ya, aku nggak bicara sama orang nggak sopan. Yang udah nutup.
Kamu harus traktir aku makan siang dulu dong.
Ratu, makan siang doang.
Kalau dia nggak mau, ya nggak mau.
Lepasin nggak?
Pak Dokter.
Kamu yang kemarin di rumah sakit itu kan?
Kalian itu udah saling kenal?
Kebetulan yang aneh.
Aku nggak tahu kamu supir Ratu.
Asal kamu tahu ya, Edgar.
Sebenarnya hari ini kamu itu masih beruntung.
Karena yang namanya baja itu.
Sebelum jadi supir dan bodyguard aku.
Itu sebenarnya seorang petinju.
Ya, jadi kamu bisa bayangin dong.
Kalau misalkan ada yang macem-macem sama aku.
Aku pikir kamu sekolah kedokteran loh.
Soalnya ternyata diagnosis kamu kemarin itu tepat sekali ya.
Tapi kamu tenang aja.
Soalnya teman kamu sudah ditangani dengan baik.
Terima kasih, Dok.
Kayaknya malam ini kamu bebas tugas, Ja.
Kamu nggak perlu ngantri atau jagain Ratu.
Soalnya malam ini Ratu akan makan malam sama aku, Cak.
Pede banget kamu.
Siapa juga yang mau makan malam sama kamu? Hah?
Aku kan udah jam praktek aku demi nemuin kamu di sini.
Kok kamu tega sih?
Ya udah Baja, hari ini kamu pulang duluan aja ya.
Aku mau makan malam sama dokter Edgar.
Pergi dulu ya, Ja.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
kurang lebih baik dan lo juga punya kan
Sampai jumpa.
kayaknya ada di mana
Sampai jumpa.